Rumahnya sudah tidak mungkin dipakai, sudah terkubur dengan abu vulkanik atau pasir ya.
Tapi mereka kadang-kadang siang juga melihat atau menengok rumahnya yang ditinggalkan.
Mereka sementara ini berada di tempat pengungsian, baik di saudaranya maupun kenalannya maupun kerabatnya.